Ini dari Lia.
Wah, men, lo tuh ketiban durian tau gak?
Ketiban nangka, ketiban.
Wah, pokoknya semua lo ketiban buah deh pokoknya.
Lo nggak boleh lewatin.
Lo harus dapetin hatinya Lia, oke?
Ini tuh rezeki numpuk buat lo.
Yuk, cabut yuk.
Kemarin itu gue masih bingung yang ini, yang soal cerita itu.
Oh, yang ini.
Ini kan gampang, Mel.
Aku mau jadi pacar kamu, kamu mau gak jadi pacar
Aku.
aku tanpa selu
Gimana sih masa kagak diterima? Terima aja udah, gue setuju dah.
Akhirnya, aku bisa berbuat sesuatu untuk Ranti.
Sial. Apa sih yang dia sembunyikan?
Eh, tukang somai.
Gue ke sini mau nagih janji lo. Katanya lo mau jodohin gue ke Gilang.
Gue punya tiket dan pastiin tiket ini nyampe ke tangannya Gilang.
Cuma ngasih ini. Ini tiket nonton.
Buat nanti malam.
Jadi janjian ketemuan di
Lia ngajak gue kencan.
Oke, aku datang. Aku pasti datang kok.
Saya pergi dulu ya.
Dasar suami bego.
Dia pikir aku nggak tahu apa?
tapi itu bedah lihat tenaga
Jangan pernah kau coba untuk berubah.
Lo tau gak? Gue tuh berambisi.
Gue bakalan ngalahin Ariel Peter Pan, men.
Dan itu bakalan terwujud karena adanya audisi ini.
Ngerti lu? Iya kan?
Terserah lu lah, terserah.
Ya, dibilangin ngeyel sih lo.
Eh, lo kenapa sih?
Dari tadi kayak sibuk banget.
Ini dari Lia.
Wah, men, lo tuh ketiban durian tau gak?
Ketiban nangka, ketiban.
Wah, pokoknya semua lo ketiban buah deh pokoknya.
Lo nggak boleh lewatin.
Lo harus dapetin hatinya Lia, oke?
Ini tuh rezeki numpuk buat lo.
Yuk, cabut yuk.
Kemarin itu gue masih bingung yang ini, yang soal cerita itu.
Oh, yang ini.
Ini kan gampang, Mel.
Lo ada apa sih sama Kak Juan?
Ya ampun.
Kak Juan, selamat ya udah jadian. Ayo, selamat ya. Apaan sih, Bu?
Tapi kayak hari ini bukan bakalan cuman Ayu deh yang senang.
Lo juga bakalan.
Jadi kan tadi gue udah ngajak omong tuh si Gilang, udah gue kasih tahu.
Terus ya.
Kata dia sih kayak gini.
Dia
Dia mau kok malam ini.
Ya, makasih ya.
Kalian berdua jangan pulang dulu ya.
Soalnya abis ini kalian berdua harus makeover gue sampai cantik banget.
Kan gue mau ketemu sama Gilang.
Rambutnya gue sisirin aja ya.
Oke.
Coba, coba. Ayo.
Kok.
Kan?
Bagiin ya. Oke.
oke gue pegangin
Cantik. Lo
Pegangin dong.
kamu cantik banget ya mer
Yang kencan sama kamu tuh super beruntung.
Iya.
Mercy cantik banget.
Aku ada kejutan untuk kamu.
Tolong ikut aku sebentar ya.
Setelah itu aku janji.
Aku nggak akan ganggu kamu lagi.
Ini sekarang rumah kamu, Ranti.
Tempat tinggal kamu.
Tapi saya nggak bisa terima ini, Mas.
Ini terlalu berlebihan.
Tolong terimalah rumah ini, Ran.
Aku sudah begitu banyak membuat hidup kamu susah.
Tolong kasih kesempatan aku untuk membuat kamu bahagia, Ran.
Aku akan tepati janjiku.
Bahkan aku tidak akan datang ke rumah ini.
Yang penting buat aku, orang yang aku cintai.
Punya tempat berteduh di kala hujan.
Dan punya tempat menyandarkan diri di kala malam.
Benar-benar hanya itu.
Kok mereka bertiga?
Kamu harus buat Mercy senang.
Gue kencan sama Mercy.
Yuk, urusan kita udah selesai.
Jadi sekarang kita pulang yuk.
Mer, pulang ya.
Makasih ya.
Bentar, bentar, bentar.
Kamu beliin tiket buat aku sama Mercy.
Oh, jadi kamu senang aku jalan sama Mercy gitu?
terima kasih ya
terima kasih ya
Ya.
Tanpa.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
terima kasih ya
Sampai jumpa.
terima kasih ya
Sampai jumpa.